Dengan dibentuknya Komando Operasi Khusus Gabungan atau Koopsus
TNI Angkatan Laut juga harus menyiagakan pasukannya.
Di dalam tubuh TNI Angkatan Laut terdapat satuan pasukan khusus anti teror aspek laut.
Yaitu Detasmen Jala Mengkara alias Denjaka.
Anggota Denjaka merupakan gabungan pasukan Katak dan Intai Amfibi Marinir.
Salah satu operasi yang pernah berhasil dilakukan satuan ini adalah.
Pembebasan kapal Sinar Kudus yang disandra perompak Somalia.
Koopsus Gap sendiri rencananya berjumlah 90 orang pasukan khusus pilihan.
Namun belum diketahui pasti komposisi berapa jumlah personil Denjaka.
Yang akan ditempatkan dalam Koopssusgab.